Jenazah penyanyi Mike Mohede dimakamkan Selasa siang di TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan.
Sejumlah rekan artis dan keluarga ikut mengantar jenazah Mike ke pemakaman.
Prosesi pemakaman penyanyi Mike Mohede berlangsung lancar dan hikmat.
Jenazah Mike datang sekitar pukul 12 siang dan dikebumikan di Blok AA1 TPU Tanah Kusir.
Sebelumnya, pada Senin malam, sejumlah rekan musisi menggelar Open Mic Musical untuk memberi penghormatan terakhir untuk Mike.
Presiden ke-6 Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono beserta Ani Yudhoyono juga melayat ke rumah duka di kawasan Bintaro pada Senin malam.
Mike terakhir kali memanggung saat acara ulang tahun pernikahan ke-40 SBY Ani 30 Juli lalu.